Gedung tiga lantai yang dijadikan sebagai tempat pijat dan spa di Jalan Kiai Haji Mas Mansur, Tanah Abang, Jakarta Pusat terbakar.
Kebakaran diduga akibat hubungan arus pendek listrik dari salah satu kamar terapis.
Kepulan asap hitam pekat memenuhi atap sebuah gedung yang dijadikan tempat pijat dan spa Fortune di Jalan Kiai Haji Mas Mansur, Tanah Abang, Jakarta Pusat pada Rabu pagi.
Api membakar seluruh bagian dalam gedung sehingga petugas pemadam kebakaran yang didatangkan ke lokasi kesulitan menjangkau titik api.
Kebakaran pertama kali diketahui dari asap yang muncul di bagian sudut atap belakang gedung.
Asap pekat disertai kobaran api kian membesar, bahkan sempat terdengar beberapa kali suara ledakan.
Diduga hubungan arus pendek listrik menjadi penyebab timbulnya api hingga membakar seluruh ruangan spa.
Jadi kronologis kejadiannya itu pada pukul 8.
Terjadi kebakaran di Fortune. Informasi sementara terjadi akibat konsleting jaringan listrik di atap Spa Fortune.
Belasan unit mobil pemadam kebakaran dikerahkan untuk memadamkan api. Tidak ada korban jiwa dalam peristiwa tersebut.
Gali Putra, Jakarta.